Perempuan itu.
Jadi dia mantannya Roy.
Gimana no? Masalah Andin? Tadi dapat telepon dari kepolisian, katanya Andin pingsan.
Tapi Andin baik-baik aja dan kandungannya juga nggak apa-apa. Jadi Andin lagi hamil sekarang?
Iya, Ma. Andin hamil, tapi itu bukan anak aku, Ma. Lalu anak siapa?
Anak Roy laki-laki yang dibunuhnya.
Nino, menurut Mama kamu harus tegas sama Andin.
Mama juga udah hubungi mamanya Andin. Dan dia bilang kalau Andin itu mengakui kalau dia udah bunuh laki-laki itu.
Mama, udahlah Nino. Kalau memang dia benar-benar udah ngebunuh laki-laki itu, dia udah selingkuh dari kamu.
Kamu harus tinggalin dia.
Kamu harus ceraikan dia, Nino.
Seharusnya ibu jangan terlalu banyak bergerak dulu ya.
Ini kenapa ya dok? Saya
Ya. Waktu ibu.
ibu itu dalam karya
Sini.
Ibu itu dalam keadaan.
ini ibu ini dalam karya
Jatuh dari tangga.
Ada hal yang harus saya sampaikan.
Ini kurang baik buat ibu.
Ada apa, dok?
Dengan kondisi ibu yang sangat lemah.
Dan jatuh dari tangga.
Mengakibatkan kandungan ibu itu keguguran.
Saya dan para perawat sudah semaksimal mungkin membantu.
Tapi janin tidak tertolong lagi, Bu Elsa.
Ya nggak apa-apa kok, Dok.
Mungkin bayi itu belum rezeki buat saya.
Tolong rahasiain keguguran saya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Saya sebagai dokter selalu menjaga privasi pasiennya, Bu Elsa.
Sekarang sebaiknya Bu Elsa dirawat inap saja.
Karena harus membutuhkan istirahat total setelah operasi kiret.
Besok ibu baru boleh pulang ke rumah.
Saya permisi dulu ya, Bu, ya.
Terima kasih ya, Dok.
Akhirnya masalah gue selesai juga.
Jadi gimana, Dok?
Hasil dari pemeriksaan tadi.
Kalau saat ini Ibu Rosa.
Sedang mengalami gangguan mental.
Halusinasi dalam istilah psikisnya.
Di mana dalam alam bawah sadarnya.
Beliau masih saja menganggap.
Kalau putranya Roy.
Masih hidup hingga saat sekarang.
Apa yang harus saya lakukan, dok?
Sebaiknya Ibu Rosa.
Harus menjalani perawatan secara khusus, Pak.
Di rumah sakit spesialis.
Penanganan gangguan jiwa.
Saya.
harus menakutkan pemakaman
Maaf, Pak.
Bila anggota keluarga.
Sendiri. Enggak dok. Saya tidak mau mama saya diperlakukan seperti orang yang tidak waras. Pak.
Saya yakin mama saya akan sembuh. Tolong dipahami dan dimengerti, Pak. Ini demi kebaikan ibu.
Bapak harus bisa memaklumi itu. Kalau begitu saya permisi, Pak.
Jadi kemungkinan Andin bebas itu kecil, Pak Bakti. Betul, Pak Surya. Dari awal saya sudah
Bilangkan, semakin ke sini hasil penyelidikan semakin mengarah ke Andin. Bahkan saya dengar.
Pihak keluarga Roy akan mendatangkan saksi yang bisa sangat memberatkan Andin.
Tapi kita akan coba usahakan yang terbaik. Semoga ini yang terbaik buat Andin.

Papa tadi sempat cerita.
Itu sudah bilang.
Semua bukti-bukti mengarah ke Andin.
Sepertinya susah ya.
Kasus ini untuk dimenangkan.
Tolong jangan bikin masalah.
Jangan bikin mama pusing kayak begini lagi.
Ini kartu kredit Bapak yang saya ambil dari rumah sakit.
Dan ini bukti tagihan dari rumah sakit.
Untuk pengobatan dan perawatan pasien atas nama Elsa.
Oke, terima kasih ya.
Apa dia ada luka yang serius?
Rapat di lantai 8 sudah mau dimulai, Pak.